Tapi tahun 78 kemudian ada diserahkan.
Tahu diri lah.
Tahu dirilah kita itu.
Ini Raden Saleh itu kan masih dalam polemik ya.
Warga negaranya masih dalam polemik.
Karena saat itu juga tidak belum ada Indonesia.
belum ada indonesia
Warga negaranya juga.
Warga negara Hindia Belanda.
Dijajah waktu.
Itu memberikan satu alur bahwa lukisan ini akhirnya menjadi milik kita.
Nah, apakah kita kemudian harus gimana lagi kecuali melestarikan kan gitu.
Yang kedua, lukisan ini lapisan cerita yang kedua.
Lukisan ini adalah hasil dari.
Opini pribadinya Raden Saleh.
Ini bukan catatan sejarah.
Lukisan ini dibuat karena dia tidak setuju dengan lukisan yang pernah dibuat oleh orang Belanda.
Yang melukis Pangeran Diponegoro.
Dia tidak pernah ke Jawa.
Tetapi dia melukis Pangeran Diponegoro dari saksi-saksi yang pernah hadir.
Nicholas Pieneman melukis itu 5 tahun setelah peristiwa penangkapan.
Jadi lebih dekat.
Ini 17 tahun setelah penangkapan.
Sehingga karya Nicolaas Pieneman itu bisa dikatakan sebagai lukisan dokumentatif.
Soal benar tidaknya kita tidak tahu.
Karena tidak ada foto.
Nah, sedangkan lukisan Raden Saleh adalah lukisan simbolis.
Karena peran Raden Saleh di sini tidak sekedar sebagai pelukis.
Yang mendokumentasi wajah atau peristiwa.
Tetapi juga mengetengahkan perasaan dia sebagai orang Jawa.
Yang pertama yang ingin saya ungkapkan.
Pada tutup kepala Pangeran Diponegoro yang terlukiskan di Raden Saleh.
Itu ada warna merah putih.
Saya tidak tahu ini kesengajaan atau.
Ada pesan terselubung.
Karena kita tahu ada banyak kode di setiap lukisan gitu ya.
Kemudian yang kedua.
Gestur Pangeran Diponegoro menantang.
Sedangkan Nicholas Pieneman, Diponegoro menyerah.
Dia tangannya begini.
Jadi kita bisa pastikan bahwa dari gestur aja udah cara mengambilnya berbeda.
Ada potret diri di lukisan ini.
Tiga potret diri Raden Saleh.
Jadi dia menempatkan diri Sebagai. sebagai pengikut.
Hadir dalam sejarah itu. Hadir.
Dalam peristiwa tersebut.
Itu tidak mungkin kan.
Jadi sebenarnya komentar politik ya.
Dari dia. Lebih kurang ini sebagai esai dia tentang Diponegoro.
Dan kemudian dia memberikannya kepada Ratu Belanda pada saat itu.
Apa setahu Mike komentar dari mereka? Tidak ada.
Mereka memajangnya di tempat yang terhormat. Ya, terhormat.
Kemudian dia tahu ada beberapa peninggalan sejarah.
Artefak sejarah yang memang diambil dari Jawa.
Pulalah dengan itu lukisan Raden Saleh diberikan lagi kepada Indonesia.
Nah, lapisan berikutnya adalah persoalan judul, Mbak Desi.
Jadi judul lukisan Pieneman itu adalah Penyerahan Diri Diponegoro.
Diponegoro dianggap menyerah dan tanpa kata pangeran.
Sedangkan Raden Saleh menamakan lukisan ini dengan Penangkapan Pangeran Diponegoro.
sudah tarik ulur ya pak
Sudah tarik ulur yang penting.
Artinya apa, kita sebagai penonton juga harus awas terhadap persoalan bagaimana menjuduli lukisan.
Dan ini menarik sekali karena saat itu Raden Saleh kan lebih banyak kalau tidak salah tinggalnya di Belanda.
Jadi ini sebenarnya jiwa pemberontak dia itu.
Selama ini banyak pengamat yang mengatakan Raden Saleh anasionalis.
Tapi itu bisa disanggah karena bagaimana nasionalis kita nggak punya Indonesia.
Tetapi memang dari sejarah hidup Raden Saleh itu kebanyakan adalah hidup di Belanda dan dibiayai Ratu Belanda.
Sejak usia 13 sampai dia meninggal itu berjanji dan sumpah setia kepada raja.
Dan kalau membuat.
Lukisan seperti ini yang sebenarnya ini merupakan pembangkangan ya.
Saya lihat satu lagi yang agak mungkin quote unquote ya, mengganggu itu masalah proporsi ya.
Dan ini kalau kita lihat lukisan ini agak aneh, ini kayaknya ada dari segi proporsi tubuh kepalanya kok kayaknya lebih besar.
Saya tidak yakin Raden Saleh salah dalam melukis.
Karena hampir semua kira-kira 200 karya yang ada di dalam.
Sebuah buku yang sudah di riset itu hampir tidak ada masalah gagal.
Tommy. Nanti.
Tidak mungkin.
Tidak mungkin ya karena.
Artinya apa yang terjadi di lukisan ini itu juga salah satu simbol. Akhirnya bisa diartikulasi sedemikian rupa bahwa pembesaran kepala dan kemudian pengecilan tubuh.
Jenderal de Kock. Ini kan Jenderal de Kock ini yang menang.
yang dari belanda ini ya
Itu dianggap sebagai sebuah parodi.
Tentang kekerdilan, tentang kebesaran kepala orang Belanda saat itu.
Dan dia hidup di Belanda.
Saya tidak habis pikir ya, kira-kira pas ketika pertama kali mereka melihat lukisan itu.
Pasti banyak bertanya ya. Pastinya ya.
Oke, tadi kan ada tiga ya subtema ya.
Mungkin kita bisa bicara sedikit mengenai subtema kedua itu.
Karena ini menyangkut masa-masa perjuangan, masa-masa revolusi, dan di sini juga ada istilahnya wajah-wajah para pejuang itu.
Apa yang kita bisa pelajari dan yang menjadi ikon lukisan itu khususnya?
Dari sejumlah 28 ini memang menyiratkan sebuah artikulasi kemerdekaan tentang bagaimana perjuangan kita sampai hari ini belum selesai juga gitu untuk mempertahankan.
Dan kami dengan sepakat semua panitia menyepakati bahwa pameran ini harus menjadi satu gambaran tanpa atau jangan sampai klise menerjemahkan kemerdekaan.
Sehingga dari aspek perasaan saja ketika kita masuk ke ruangan ini itu sudah memberi kebanggaan.
Itu yang pertama yang harus kita.
Harapkan gitu.
Mengerucut sebenarnya ke satu kesadaran bahwa bangsa ini memiliki modal yang cukup sekali, baik modal kultural maupun modal historis.
Itu agar bisa dimanfaatkan untuk bisa mendapatkan cita-cita yang harus kita tuju di masa depan.
Lukisan-lukisan yang ada di sini itu.
Tidak mau, mau tak mau sudah harus dijadikan sebagai arsip negara, bukan hanya sebagai tontonan.
Saya sadar ada Sang Saka Merah Putih di sana, dan di pameran ini ada sebuah lukisan yang juga dipajang sebagai latar belakang pembacaan naskah proklamasi.
Reklamasi itu.
Karya Pak Hengantung.
Dan itu menandakan bahwa lukisan dan Sang Saka Merah Putih punya.
Punya perbandingan yang sepadan.
Sehingga lukisan itu sudah sekali lagi ibarat saksi semuanya.
Karena kita tahu hanya memiliki 7 foto tentang peristiwa proklamasi.
Selebihnya kita nggak tahu di mana siapa dan bagaimana di luar mereka yang difoto.
Artinya sekarang kita memiliki lukisan ini tidak sekedar hanya sebagai benda artis.
Tetapi juga benda sejarah.
Itu saya kira ke sana.
Dan emosinya ini sangat sangat terasa dan kuat.
Dan dari segi style ya, lukisan-lukisan revolusioner ini, para pejuang ini juga cara melukisnya, cara penggambarannya dan lain sebagainya.
Apa yang kita bisa pelajari karena tampaknya kan sangat fluid gitu, tidak kaku, tidak dramatis.
Tapi hal hal yang dipilih juga cukup sederhana.
Seperti.
Sedang membersihkan senapan dan lain sebagainya.
Jadi elemen berdarah-darah itu hampir dikatakan tidak ada.
Tidak ada gitu. Apa yang kita bisa
Itu juga bisa diinterpretasikan.
Yang paling penting adalah misalnya kita pakai sebagai contoh karya Basuki Abdullah yang berjudul Pangeran Diponegoro Memimpin Pertempuran.
Di situ Basuki Abdullah tidak menggambarkan siapa penjajahnya.
Dia tidak ingin melukai hari ini ketika hari ketika lukisan itu dibuat.
Dia hanya menggambarkan Pangeran Diponegoro membara di tengah api.
Ada siluet yang terkait dengan perang.
Tapi tidak menggambarkan siapa sesungguhnya siluet itu.
Hanya orang perang aja.
Itu sudah pesan bahwa kita jangan melukai.
Di dalam ruang pamer ini ada sejumlah orang yang hari ini juga dimasalahkan karena ideologi politiknya.
Dan pameran ini saya persembahkan.
Sebagai bagian dari upaya menyembuhkan luka-luka sejarah.
Itu yang paling penting.
Kita tahu Pak Heng, kita tahu Sujoyono, kita tahu Hendra Gunawan.
Kita tahu. Iya, dan Hendra Gunawan cukup lama juga di penjara ya. Trubus Sudarsono
Jadi pameran ini bisa menyatukan itu semua.
Dan juga pameran ini saya lihat menampilkan orang-orang yang memang orang-orang biasa.
Tadi saya lupa menjawabnya.
Dalam perspektif akademis, ini adalah gaya-gaya realistik yang paling bisa untuk menuju ke tujuan akhir.
Yakni memberikan semangat dan kobaran emosi ketika ditonton.
Nah, para pelukis ini kan orang-orang cerdas juga.
Jadi bagaimana lukisan ini juga tidak pernah misalnya melukai siapa pun di masa depan kan.
Jadi yang kita dapatkan itu ya persiapan gerilya.
Bagaimana perasaan orang-orang itu ketika membersihkan.
Ketika mereka menjalani hidup yang hanya pilihannya cuma satu, mati.

Dan wajah-wajah pejuang yang sangat sederhana.
Dan para simpatisan pejuang yang juga belum tentu selamat dalam masa era revolusi itu.
Bahkan para pengungsi yang kita dapati begitu rupa sampai ada yang berhelm panci supaya peluru nggak nyampe ke.
Membawa lari anak-anak.
Jadi itu ternyata gambaran kita nggak mampu memotret saat itu.
Fotografer kita nggak nyampe ke medan laga saat itu.
Fotografer kita ada di panggung, panggung istana. Gitu.
Nah, para pelukis ini mewakili itu semua.
Sehingga gaya ataupun keterampilan yang mereka sajikan itu seturut dengan waktu yang mereka miliki.
Dan luar biasanya ini merupakan bukan saja catatan sejarah, tapi catatan sosial.
Emosi, semangat yang abadi ya.
Sampai saat ini kita melihatnya langsung terbawa ya.
Dalam makanya mungkin ini lebih karena di sini ada bagian fotografinya juga ya, Mika.
Tapi kenapa ya sebuah lukisan itu bisa jauh lebih.
Iya, daripada foto yang memang sekarang kan bisa lebih jauh lebih detail.
Karena memang ini pekerjaan manual.
Pekerjaan manual ini pasti butuh hati, butuh rasa.
Dan mereka sadar betul menjadi pelukis bukan perkara teknik membuat lukisan.
Tetapi bagaimana perasaan itu harus sampai kepada penontonnya.
Mereka memilih, tidak mungkin kanvas yang sangat mahal harganya saat itu.
Apalagi catnya dan.
Juga. Sampai pernah ini anu aja.
Satu kali Affandi itu melukis di pasar.
Affandi itu dapat apa semacam inspirasi.
Bukan, apalah itu kritikan gitu.
Gimana toh orang semua pada nggak pakai baju, susah beli baju, kamu baju dioret-oret.
Gitu. Kan karung itu harusnya bisa dijadikan baju ya.
Affandi sendiri kan hanya pakai sarung.
Dia nggak pernah pakai baju.
Mending pakai kanvas daripada untuk baju.
Sampai kemudian Affandi juga pernah mendapatkan satu tugas dalam tanda petik oleh Presiden Soekarno.
Bahwa para pelukis terjun ke medan laga.
Salah satu karya yang ada di sini berjudul Persiapan Gerilya.
Laskar Rakyat Mengatur Siasat.
Itu dari kanvas sambungan.
Karena besarannya hanya cuma kurang dari 1 meter.
Sehingga ketika dia membuat itu tujuannya untuk poster, Mbak.
Bukan untuk lukisan.
Semua orang butuh berita.
Semua orang butuh tahu bahwa negara kita merdeka.
Yang bisa dilakukan adalah menulis semua bahan atau materi yang kita miliki untuk kita tulis.
Merdeka atau mati.
Suatu kali Soekarno melihat lukisan itu.
Akhirnya Soekarno mengambil alih.
Ini jangan ditempel.
Loh, tapi ini kan poster.
Ya tidak ada spannya ya, cuman kain gitu.
Kemudian dibawa ke istana.
Alhasil hari ini poster itu menjadi abadi.
Bicara mengenai Nusantara.
Nah, ada beberapa lukisan yang dilukis oleh pelukis asing.
Kenapa dimasukkan dalam?
Tema subtema kenusantaraan ini penting karena kita harus tahu sesungguhnya apa yang kita pertahankan.
Yang pertama adalah tanah air.
Dalam pameran ini digambarkan bagaimana laut, bagaimana pemandangan alam, bagaimana kemudian kehidupan sehari-hari kita yang menurut mereka itu eksotik.
Atau orang asing itu.
Dan membuat mereka menjadi merasa memiliki, harus memiliki ini.
Sehingga mereka tidak bisa ditahan untuk bisa menjajah kita akhirnya.
Yang kedua adalah bahwa Nusantara ini kan ditopang oleh sejumlah sumber daya manusia di dalamnya.
Sehingga kita bisa merasakan, oh betapa indahnya kehidupan sehari-hari.
Betapa menariknya perempuan-perempuan.
Yang kala itu hidup.
Meskipun mungkin dalam perspektif orang Indonesia sendiri itu hal biasa.
Keroan karya Hendra Gunawan itu peristiwa luar biasa bagi orang Belanda.
Itu jadi tema lukisan ya. Tema lukisan.
Jadi hal yang remeh sesungguhnya juga perlu dihadirkan dalam konteks kemerdekaan ini.
Supaya orang tahu hal yang remeh kemungkinan akan menjadi hal besar.
Dan juga mengingatkan kita pada untuk lebih mengapresiasi apa yang kita miliki.
Hadirnya sejumlah tiga pelukis atau empat pelukis asing yang di dalam pameran ini.
Untuk menandai bahwa tidak hanya negara yang hadir.
Belanda, siapa pun yang pernah hadir di sini.
Tetapi juga pelukis-pelukis asing dari Meksiko, dari Jerman.
Itu turut mewarnai dinamika kebudayaan kita hari ini.
Ada satu oleh pelukis Meksiko yang juga terkenal waktu itu.
Diego Rivera yang dia juga sering melukis.
Istilahnya revolusioner untuk negara itu.
Ada ceritanya nih. Ada apa ini?
Karena ini dilukis oleh seorang pelukis Meksiko, tapi seorang gadis Melayu.
Dan ini ada di pameran ini.
Padahal itu aset-asetnya Meksiko.
Karena dia seorang pelukis yang terkenal di sana.
Saya ingin bercerita dulu secara historis.
Pada suatu waktu Presiden Soekarno ke Meksiko.
Di situ ada perjamuan resmi kenegaraan tahun 55.
Dan di sana kita belum membuka kedutaan besar.
Masih perwakilan Indonesia untuk Meksiko.
Kepalanya adalah Pak Bus Effendi.
Pak Bus Effendi ini kemudian mengundang termasuk juga Presiden Meksiko.
Ataupun orang-orang yang penting dalam pertemuan itu.
Karena presiden yang datang kan.
Kita tahu tahun 55 dia wah gitu, sedang hebat-hebatnya.
Nah, di tengah perjamuan itu juga ada Diego Rivera.
Saya tidak tahu apakah ini Soekarno yang ingin atau Lopez yang ingin.
Atau Presiden Meksiko yang ingin.
Ketika itu tidak ada cerita detail mengenai pembicaraan.
Tetapi ada kemungkinan Diego Rivera sudah ingin melukis.
Siapa modelnya dan apa yang digambar.
Tidak terasa tiba-tiba muncul istri Pak Bus Effendi.
Bernama Ainsyah Effendi.
Membawa nampan teh dan sebagainya.
Nah, langsung Diego Rivera dan Soekarno setuju dia yang dilukis.
Itu cerita pertama.
Ketika proses itu perjamuan itu selesai.
Akhirnya Diego Rivera melukis Aisyah Effendi di rumah Aisyah Effendi.
Kita tidak bisa menduga berapa lama dan bagaimana kemudian prosesnya.
Tetapi setelah selesai, karya itu sudah dibeli oleh Soekarno.
Kemungkinan menggunakan uangnya Pak Bus Effendi.
Sudah istrinya digunakan sebagai model.
Rumahnya dipakai.
Ada cerita lain versi Guntur Soekarno Putra dalam bukunya yang mengatakan bahwa
Lukisan ini sesungguhnya sulit keluar dari Meksiko.
Karena semua karya-karya Diego Rivera itu dilarang keluar.
Karena sudah saking ternamanya Diego Rivera.
Dan menurut versi Pak Guntur Soekarno mengatakan bahwa.
Lukisan ini dikeluarkan dari Meksiko menggunakan dekret presiden.
jadi harus dikeluarkan
Jadi harus dengan persetujuan lembaga legislatif kan.
Jadi ada negosiasi di balik itu semua.
Tetapi tentu aja karena Soekarno yang meminta.
Pandai merayu juga dia untuk.
Merayu level tinggi.
Dan apa cerita-cerita mengenai rayuan Soekarno itu juga tidak hanya muncul di lukisan itu, Mbak.
Jadi di Istana Bogor misalnya, kenapa banyak lukisan telanjang?
Itu juga sarana untuk.
Rapat-rapat publik sebenarnya.
Rapat-rapat tamu negara.
Jadi kalau ada rapat deadlock gitu diajak dulu nonton lukisan.
Tapi dipikir-pikir luar biasa ya Mika.
Dulu sebagai tamu negara terus mendapatkan lukisan gitu.
Sebagai hasil negosiasinya.
Nggak kebayang ya zaman sekarang misalnya kalau presiden luar negeri.
Terus kemudian mereka negosiasi untuk mendapatkan.
Ya paling kan MOU untuk.
kayaknya enggak mau
Meningkatkan hubungan bilateral, perdagangan dan lain sebagainya.
Kayaknya kita tidak.
Kayaknya kita itu harus berpikir dua kali ketika melihat Soekarno ke luar negeri.
Ini nggak punya duit besar loh Indonesia.
Tapi harus untung.
Nah, artinya lukisan itu menjadi penanda hubungan bilateral ataupun multilateral yang kita miliki.
Sehingga dalam konteks ini lukisan-lukisan itu sudah menjadi aset dunia.
Sebenarnya, tetapi cuma hanya berpindah tempat.
Ini juga terbukti ketika misalnya Presiden Soekarno atau Indonesia ketika pertama kali berhubungan dengan Tiongkok.
Tahun 54 kalau nggak salah.
Itu kan berlanjut pada proses-proses sampai ke lukisan, ke keramik.
Sehingga Mao Zedong sendiri, pemimpin besar revolusi Tiongkok itu,
Hampir tidak pernah menawar apa yang diminta oleh Soekarno.
Jadi lukisan-lukisan dari Cina, keramik-keramik dari Cina yang berabad-abad itu diserahkan dengan gratis ke Soekarno.
Plus pembuatan buku-buku koleksi Soekarno yang amat mahal ini.
Jadi kita sangat berterima kasih ya pada presiden kita pertama dan juga mengajarkan kepada generasi berikutnya untuk lebih mengapresiasi lukisan dan lain sebagainya.
Karena presiden-presiden berikutnya dari segi ketertarikannya, ini kan koleksi benda seni istana ya. Ya, kalau.
Presiden berikutnya mereka tidak terlalu tertarik.
Berikutnya lebih apa ya, lebih terberitakan sebagai bagian dari politik Aceh.
Jadi selama ini yang saya lihat kalau Presiden Soeharto tetap menjaga aset itu dengan baik.
Gitu. Kemudian Tapi dia sendiri kan bukan seorang kolektor lukisan, lebih ke benda-benda ya. lebih senang
Lebih senang dilukis lah.
Walaupun Soekarno juga sangat senang dilukis.
Jadi ada banyak lukisan Soekarno yang keluar negeri sebagai tamu, sebagai bunga apa hadiah ke tamu negara.
Jadi kalau di luar negeri nanti ada lukisan Bung Karno gitu, yang lukis kira-kira tahun 50-an Dullah atau siapa itu bagian dari upaya kenegaraan.
Baik, Mike, luar biasa. Terima kasih.
Kita sudah banyak sekali belajar.
Dan kita harapkan juga cukup banyak dari.
Masyarakat Indonesia yang memiliki kesempatan untuk berada di tengah-tengah lukisan yang sangat bersejarah ini.